Gak boleh. Gak usah.
Ya Tuhan, kenapa sih selalu ada orang ini, manusia ini selalu hadir?
Kenapa saya ada di sini?
Jadi saya yang berhak untuk nganterin Bu Nawang sampai ke depan rumahnya.
Itu semua yang lo mau kan?
Supaya gue bisa deket lo, di samping lo terus, jadi boneka lo.
Turutin semua yang lo mau.
Emang kalian masih ada rumah lagi?
Bokap gue masih
Pangeran mau nganter Om ke kantor Om yang lama.
Kan papa masih bisa balik ke.
Iya, Pangeran mau nganterin Om ke kantor Om yang lama.
Om mau tidur di sana.
Ya kan, Pangeran?
Maafin pangeran kalau tadi kata-katanya udah nyinggung kamu ya.
Papa kenapa nggak bilang ke Mel sih?
Papa kan masih punya unit apartemen.
Apa jangan-jangan Papa emang sengaja nyembunyiin ini?
Supaya Om Raymond gak ganggu properti papa yang lainnya.
Kenapa sih gue selalu gagal dapetin pangeran?
Nyebelin banget tau gak?
Kita cari cara lain.
Ini rumah sakit.
Udah banyak cara.
Bu Nawang sudah yakin akan pindah ke Surabaya?
Padahal di sini banyak kerjaan loh yang bisa didapetin oleh Bu Nawang.
Saya nggak mau mengecewakan teman saya.
Karena dia udah nawarin saya kerjaan.
Mana saya juga lagi butuh banget kan, Pak.
Loh, kan saya juga yang menawarkan ke Bu Nawang.
Malah Bu Nawang yang menolaknya.
Tadi kan saya udah jelasin alasannya, Pak.
Berarti Bu Nawang nggak akan menolak kan?
Kalau saya akan masukkan Bu Nawang ke perusahaan kolega saya.
Jangan ya, Pak Remon.
Loh, saya bener-bener gak merasa direpotin, Bu Nawang.
Justru saya malah senang sekali.
Bu Nawang menerima bantuan dari saya.
Saya tuh gak mau mengecewakan Pak Remon.
Karena Pak Remon merekomendasikan saya ke koleganya Pak Remon.
Kenapa harus kecewa, Bu Nawang?
Saya tahu persis kinerja Bu Nawang seperti apa.
Waktu kerja di perusahaan Pak Alex.
Saya tahu banget.
Justru itu, Pak.
Saya tuh sampai sekarang merasa gak enak sama Ibu Rumi.
Ah, Ibu Rumi itu orang yang sudah merekomendasikan saya.
Untuk kerja di perusahaan Pak Alex.
Tapi yang ada sekarang saya malah ngecewain dia.
Apa kerjaan Bu Nawang di perusahaan Pak Alex?
Tidak sesuai ekspektasi Pak Alex.
Pak Alex sering marah marahin Bu Nawang.
Sampai-sampai Bu Nawang mengajukan pengunduran diri.
Berani sekali Pak Alex.
Bukan seperti itu, Pak Remon.
Pak Raymond jangan salah paham ya, Pak.
Sampai mengajukan pengunduran diri di perusahaan Pak Alex.
Nggak bisa ngikutin ritme kerja aja di perusahaan Pak Alex.
Kalau Bu Nawang mengajukan pengunduran diri karena.
Karena kedekatan kita.
Saya mohon Pak Remon jangan salah ngerti ya, Pak ya.
Karena saya nggak mau ada kesalahpahaman.
Pembicaraan saya tadi membuat Bu Nawang.
Sedikit tidak nyaman mungkin.
Aku masih belum yakin dengan jawaban Bu Nawang.
Biar aku selidiki sendiri penyebab Bu Nawang.
Sampai mengundurkan diri dari perusahaan Pak Alex.
Nah, sini Pak, Pak.
Sini aja dah.
Besok-besok nangkring lagi di sana tempat tadi.
Aduh, gara-gara Prince nih.
Bisa jadi pulang naik ojek.
Lama-lama tuh anak.
Makin bikin saya sengsara aja.
Makasih, Pak Remon.
Bu Nawang, ini kan masih sore.
Kenapa sih selalu ada orang ini?
Manusia ini selalu hadir.
Kenapa saya ada di sini?
Nebornya Bu Nawang.
Jadi saya yang berhak untuk nganterin Bu Nawang.
Sampai ke depan rumahnya.
Baru jadi tetangga aja belagu.
Kamu punya kaca di rumah?
Emang kamu cocok jadi future husband sama Bu Nawang? 1, 2, 3, 4, 5.
Ada 5 di rumah saya.
Kalau nggak tahu ceritanya.
Mendingan diem aja.
Film favorit saya dibawa-bawa.
Sudah, sudah, sudah.
Bu Nawang, biar saya antar ya.
Anggap aja dia nggak ada.
Pak Remon, Pak Regar.
Lebih baik saya pulang sendiri.
Dan saya nggak perlu diantar.
Gak apa-apa sama saya aja.
Kalau Bu Nawang udah nolak.
Udah dong, jangan maksain, oke?
Jangan, jangan, jangan, Bu Nawang, Bu Nawang.
Saya juga nggak mau diantar sama Pak Regar.
Saya mau pulang sendiri, Pak.
Pak Remon, terima kasih ya, Pak.
Besok kamu cari rumah untuk Bu Nawang.
Berapapun saya bayar.
Apa empat lantai, Pak Bos?
Berapa aja yang ada kolam renangnya ya?
Oh, kolam renangnya.
Daripada kamu modal dengkul.
Kalau urusan tentang Bu Nawang.
Saya nggak akan diam.
Udah, Pak Bos.
Ngapain ngeladenin muka jadul kayak gini?
70.
Ini dia yang bikin saya stres.
Apa nggak cukup buat kamu, Pangeran?
Lihat kondisi papa seperti ini.
Papa udah gak kuat lagi, Pangeran.
Dapat tekanan dari Om Raymond.
Papa nyaris kehilangan semuanya.
Kamu gak kasihan apa lihat Papa seperti ini?